Terpilihnya Donald Trump menjadi Presiden Amerika Serikat dan kemudian Brexit, keluarnya Inggris dari Uni Eropa menjadi faktor yang menentukan perubahan peringkat di tahun ini.
Peringkat disusun dari 80 negara berdasarkan 9 indikator utama seperti ada kualitas hidup, kemudian kekuasaan, kemudahan berusaha, kemudian kewirausahaan, hingga kewarganegaraan.
Lantas di mana posisi Indonesia? Saya sajikan lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini. Kita lihat bersama.
Dan ini adalah negara-negara terbaik sepanjang tahun 2017. Saya jadi kayak peta buta, saya ingat ketika saya SD harus hafal ini negara yang mana, bendera yang mana.
Baik, saya dapat PR, saya coba yang peringkat pertama ini Swiss. Benar saja.
Ini adalah Swiss.
Pada posisi pertama sebagai negara dengan posisi terbaik di dunia.
Apa saja sebenarnya menjadi indikator hal yang patut kita cermati dari survei yang dilakukan kali ini?
Ada beberapa indikator peringkat. Yang pertama adalah kewarganegaraan. Jadi kewarganegaraan itu terkait dengan isu hak asasi manusia.
Kemudian kita lihat juga ada membuka usaha, ini adalah open to business.
Seberapa mudah ketika seseorang ingin memiliki mata pencaharian selain sebagai pegawai ataupun karyawan, mereka ingin membuka usaha.
Seberapa mudah mereka bisa membuka.
Usaha tersebut. Birokrasinya seperti apa? Berapa lama izin bisa turun? Berapa yang mereka harus bayar pada pemerintah? Pajaknya seperti apa?
Ini ada terkait dengan membuka usaha. Kemudian juga kewirausahaan ada kaitannya juga dengan ini dan jangan lupa juga ada kualitas hidup di sana.
Jadi kualitas hidup itu terkait dengan environment, lingkungan, airnya masih bersih nggak, kemudian atmosfer ataupun juga udaranya masih bersih nggak.
Itu juga menjadi beberapa indikator penting.
Dan jangan lupa ini adalah beberapa hal yang juga perlu kita.
Catat, pertama adalah produk domestik.
Brutonya senilai 701 miliar dolar Amerika, populasi 8,3 juta jiwa.
Populasi aja Swiss itu lebih kecil dari Jakarta ya.
Jadi membandingkan Indonesia dan Swiss tidak apple to apple.
Karena lain challenge-nya, lain struktur pasarnya juga berbeda.
lalu kita lihat bagaimana pendapatan per kapitanya lima puluh delapan enam ratus empat puluh tujuh
Masuk ke negara mana? Masuk ke negara maju.
12 ribu dolar Amerika itu masuk kategori negara maju.
Indonesia berapa? Kita baru 4.000 dolar Amerika per tahun per orang.
Artinya rata-rata dalam setahun orang itu dapat sekitar 43-45 juta rupiah setahun.
Dan kalau negara maju nggak boleh, harus segini.
Kalau kita mau naik peringkat, kita mau naik kelas ke negara maju.
Pemerintah harus bisa menaikkan pendapatan saya per tahun bisa segini.
Atau bukan saya saja, secara rata-rata, secara agregat itu menjadi sekian.
Dolar Amerika per tahun.
Itu baru masuk negara maju.
Dan tidak hanya itu, untuk penilaian kali ini juga dihitung atas dua hal, yaitu PDB.
Tadi sudah saya sebutkan.
Kemudian terakhir adalah purchasing power parity.
Purchasing power parity itu adalah sebuah indikator ataupun untuk mengukur bagaimana sebuah mata uang itu.
Ketika membeli sebuah produk yang sama.
Mata uang dengan membeli produk tersebut bisa dibeli juga di beberapa negara lainnya.
Dolar pasti lebih bagus ya.
Tapi dengan menilai indikator tersebut, kita bisa mendapatkan peringkat bagaimana purchasing power parity-nya.
layak untuk kita
Layak menempatkan negara tersebut sebagai negara terbaik di dunia.
Lalu selanjutnya dari Swiss kita lihat bersama pada posisi kedua adalah Kanada.
Kanada pada posisi kedua, tetangga Amerika Serikat ya.
Yang pemimpinnya kece banget itu loh.
Pasti cewek-cewek tahu ya.
Kita lihat indikator peringkatnya yang paling tinggi, kualitas hidupnya di Kanada itu is the best.
Kalau Anda ke Kanada, nikmatilah kualitas hidup yang disediakan oleh pemerintah.
Karena kita akan sangat menikmati hidup di sana.
Lingkungan kanan kiri bersih.
Ya, itu juga merupakan salah satu indikator lain.
Kewarganegaraannya juga di sana seperti saya sebutkan, hak asasi manusia, hak hidup.
Hak untuk memperoleh pendidikan, hak untuk memperoleh kesehatan, itu berada pada posisi keempat.
Tapi pada posisi wahidnya adalah kualitas hidup.
Lalu bagaimana dengan PDB Kanada itu 1,8 triliun dolar Amerika.
Kemudian populasinya menjadi 35,9 juta jiwa.
Lalu kita lihat pendapatan per kapitanya juga negara maju 45.602 dolar Amerika per tahun.
Dari Kanada posisi kedua, saya ke posisi ketiga adalah Inggris.
Inggris berada pada posisi ketiga sebagai negara terbaik di dunia.
Agak menarik memang karena Inggris ini memang sempat juga menjadi galau ketika akhirnya memutuskan keluar dari Uni Eropa.
Tapi indikator peringkat menunjukkan kewirausahaan di Inggris itu masih the best, peringkat keempat.
Kemudian kekuasaan di sana, jadi bagaimana seorang penguasa tersebut bisa membuat sebuah kebijakan.
Birokrasinya seperti apa, itu berada pada posisi keempat.
Lalu pengaruh budaya jangan lupa.
Inggris ini merupakan salah satu bosnya Commonwealth ya.
Jadi kolonialisasi Inggris itu ada di mana-mana, tapi mostly mereka mendapatkan sebuah jaminan yang cukup baik.
Kita lihat beberapa negara persemakmuran Inggris biasanya mendapatkan paling kecil saja.
Beasiswa ke Inggris itu jadi lebih gampang gitu loh.
Jadi memang hal hal tersebut mempengaruhi budaya.
Karena India misalnya ya, paling mereka memiliki hubungan yang sangat dekat dengan London.
Walaupun punya sejarah masa lalu yang tidak begitu baik karena dijajah.
Tapi paling tidak pengaruh budayanya itu hidup. Bahasa aja deh.
Kita bahasa kedua selain bahasa ibu bahasa Indonesia adalah bahasa Inggris kan.
Berada pada posisi kelima.
PDB Inggris 3 triliun dolar Amerika dengan populasi 65,1 juta jiwa dan pendapatan per kapita 41.499 dolar Amerika per tahun.
Lalu saya ingin ke sini. Mengapa kita menarik membahas Amerika Serikat?
Amerika Serikat itu anjlok 4 peringkat setelah Trump terpilih sebagai presiden Amerika Serikat.
Kita lihat kekuasaan Trump untuk kekuasaan sendiri masih berada pada posisi pertama.
Tapi pengaruh budaya posisi ketiga, kewirausahaan posisi ketiga.
Tapi dari 11 indikator utama itu turun menempatkan Amerika Serikat.
Dari posisi 3 itu langsung turun menjadi, oh, posisi 4 turun menjadi posisi 7.
Jadi anjlok posisinya, meskipun memang PDB-nya ya jelas lah ya, Amerika adalah ekonomi terbesar di dunia.
17,4 triliun rupiah, populasinya kita lihat lebih gede dari Indonesia.
Juta jiwa dan pendapatan per kapitanya gila ya, 56.084 dolar Amerika per tahun.
Jadi betapa nikmatnya tinggal di negara tersebut.
Kita nggak akan khawatir hak hak kita untuk sekolah, untuk dapat kesehatan, pelayanan publiknya baik, pendapatan per kapita segini.
Siapa yang nggak mau tinggal di sana ya, makanya Trump sekarang tampaknya agak sangat hati-hati untuk imigran.
Saya akan lebih spesifik ke bendera ini, merah putih, bendera kita tempat di mana kita dilahirkan.
Ternyata Indonesia berada pada posisi ke-39, tapi kita membaik, Indonesia naik peringkatnya dari posisi ke-4.
Sip. Dari posisi ke-42 kita naik posisinya menjadi posisi 31.
Artinya beberapa peringkat itu coba membaik. Kita lihat indikator membuka usaha itu membaik ke posisi.

Paket kebijakan ekonomi yang dirilis oleh pemerintah ada 14 paket, meskipun banyak mempertanyakan implementasinya.
Tapi paling tidak itu menjadi salah satu indikator dan kita membaik posisinya.
Lalu kita lihat motor ekonomi dunia kita peringkat ke-27. Tinggal bagaimana memanagenya.
Kemudian kita jangan kehilangan momentum, kita bisa mempertahankan posisi bahkan lebih baik dari saat ini.
Kita lihat PDB kita 888,5 miliar dolar Amerika. Nih total populasi kita 257,6 juta jiwa.
Dan pendapatan per kapita kita, oh, 11.149. Oke, Forbes punya hitungan sendiri.
Tapi rata-rata data terakhir menunjukkan bahwa kita masih sekitar 4 ribuan.
Saya mencoba mengutip apa 11.149 dolar Amerika per tahun.
Tapi paling tidak belum 12 ribu dolar Amerika per tahun untuk masuk ke kategori negara maju.
Tapi ini menjadi sebuah kado istimewa juga di pemerintahan kali ini.
Dan menjelang 2019 hal-hal seperti ini tampaknya akan menjadi dalam tanda petik, Eva.
Jualan yang laris manis ya untuk popularitas gitu. Komoditas politik tentunya ini ya. Karena Banyak sekali yang baik ya posisinya Eva.
Tapi angkanya tentunya tidak dimodifikasi ya supaya untuk jualan komoditas.
Kayaknya kalau Forbes agak susah ya. Tapi yang menarik Eva, angka-angka tersebut kita berada pada posisi ke-31.
Kadang-kadang tidak bisa juga terlalu kita percaya pada angka-angka tersebut.
Karena kalau tanah tempat di mana kita dilahirkan kadang-kadang romantisme itu tidak bisa.
aduh patriotis sekali ya karena tidak bisa diunggah
Karena tidak bisa ya, tidak bisa diuang.

Jadi tidak tertarik untuk pindah ke Swiss, ke Kanada yang katanya pemimpin negaranya itu sangat diidolakan para wanita?
Ganteng ya katanya.
Enggak, tapi saya mengharapkan tempat saya dilahirkan dengan kondisi yang jauh lebih baik dari saat ini.
Kita berharap tentunya nanti akan masuk ke 10 besar ya.
Harus dong, harus segera.
Dalam waktu dekat.